Peristiwa pembacokan satu keluarga di Ngawi membuat warga Desa Dawung kini marah.
Dengan membawa pentungan, warga berniat mencari pelaku yang kabur ke hutan.
Diduga pelaku mengamuk karena rencana pernikahannya dengan korban tidak direstui pihak keluarga korban.
Sehari pasca peristiwa pembacokan yang dilakukan tersangka MM hingga menewaskan Neni Agustin.
Calon istrinya membuat suasana desa Dawung, Kecamatan Jogorogo, Ngawi berduka dan tegang.
Paman korban yang masih syok terus menangis setelah mengetahui keponakannya tewas secara tragis.
Akibat dibantai calon suaminya sendiri.
Sementara warga yang terus diliputi kemarahan berniat mencari pelaku yang kabur masuk hutan.
Dengan membawa alat pemukul seadanya.
Mereka akan menghakimi tersangka jika tertangkap.
Kemarahan warga ini disulut aksi tersangka yang dinilai sadis.
Selain melakukan pembacokan terhadap keempat korbannya.
Diduga pelaku juga punya niat ingin membakar rumah calon mertuanya tersebut.
Terbukti dengan ditemukannya barang bukti kasur.
Yang berlumuran darah dan sebagian hangus karena dibakar pelaku.
Sementara hingga saat ini, polisi belum mengetahui secara pasti.
Apa motif dibalik aksi brutal tersangka.
Namun warga menduga tersangka nekat melakukan aksinya karena kecewa.
Setelah rencana pernikahan pelaku dengan korban bulan depan tidak direstui.
Sama adik Neni mungkin. Tapi keluarga jelas pikir-pikir dulu. Selasa siang tersangka MM membacok 4 orang warga.
Sekaligus menggunakan senjata golok.
Satu korban di antaranya merupakan calon istri pelaku.
Bernama Neni Agustin hingga tewas di rumah sakit.